Saatnya kami ajak Anda ke Amerika Serikat.
Amerika Serikat masih menjadi negara dengan jumlah total kasus positif COVID-19 terbanyak di dunia.
Kasus positif sudah lebih dari 1 juta.
Dan New York menjadi negara bagian dengan total kasus terbanyak.
Lalu bagaimana hidup di tengah pusat pandemi Amerika ini?
Sudah bergabung bersama kita.
Yaitu Mas Aji Windu, warga negara Indonesia.
Yang kini berada di kota New York, Amerika Serikat.
Halo Mas Aji, selamat pagi waktu Jakarta, selamat sore waktu New York.
Mas, bisa dijelaskan nggak sih kepada kita yang di Jakarta terutama dan di Indonesia ya,
Bagaimana sih suasana di New York?
Apakah seperti di Jakarta, orang masih berpikir dan kemudian berangkat untuk membeli takjil?
Situasi di New York itu kita mulai lockdown dari bulan lalu.
Maret, tepatnya tanggal
Untuk beberapa minggu pertama kita benar-benar lockdown.
Jalanan sepi, kita nggak ada traffic.
Toko-toko yang non essential, yang nggak penting juga harus tutup.
Itu perintah dari New York Governor Cuomo.
Jadi bagus ya kalau menurut saya masyarakat New York.
Itu benar-benar mentaati peraturan.
Ya, kalau berbicara mengenai peduli antar sesama informasinya.
Pemerintah setempat membagikan makanan secara gratis, ada 432 titik informasinya di sana.
Kepada warga muslim yang beribadah di saat Ramadan ini, Mas Aji?
Di state New York memang governor sama mayor mereka menyediakan seperti Mas tadi bilang 400.
Untuk penyediaan makanan.
Mereka ada program.
There's no untuk New Yorker, mereka tidak akan pernah kelaparan.
Karena mereka mendapatkan subsidi juga donasi dari beberapa instansi private.
Masyarakat umum dan sebagainya.
Jadi basicnya mereka, oh maaf.
Mereka menyiapkan kayak grocery, kayak sembako.
Untuk.
Dalam satu paket untuk keluarga tiga orang dalam satu rumah.
Dan mereka tidak akan menanyakan status kewarganegaraan.
Atau tidak minta ID.
Jadi mereka open.
Untuk seluruh masyarakat.
Even untuk visitor ya dari luar New York.
Mas Aji, ini ada informasi, ada statement dari pejabat pemerintah setempat yang
Gubernur terutama ini yang kemudian mengeluarkan statement bahwa.
Ada potensi melonggarkan lockdown di sana.
Apakah informasi ini betul?
Dan apakah Anda lihat ini sebagai hal yang sudah saatnya dilakukan atau belum?
Gubernur Cuomo dia mengadakan briefing tiap hari.
Mereka berpikir untuk meredakan lockdown dimulai dari Mei 15 bulan depan.
Karena kasus kematian di New York itu sudah turun.
Kalau tidak salah hari ini terakhir 300 jumlah orang yang meninggal.
Dibandingkan dengan beberapa hari lalu.
Tapi menurut saya personally, kita juga harus berpikir bahwa virus ini.
Kita belajar dari pandemic sebelumnya.
Seperti yang terjadi di negara-negara lain.
South Korea, Singapura, juga Hong Kong ya.
Setelah mereka meredakan lockdown, datang reinfection, pandemic yang kedua.
Karena menurut yang saya baca di WHO itu virus yang sudah menempel di tubuh kita.
Itu bisa bertahan sampai 35 hari.
Jadi seandainya pun menurut saya untuk pembukaan bisnis-bisnis yang non essential.
Masih terlalu dini menurut saya pribadi.
Mas Aji, saya ingin tanya bagaimana menjalani Ramadan di sana.
Anda beserta keluarga dan juga para WNI?
Alhamdulillah ini puasa hari keempat.
Uh,
Memang situasinya berbeda kalau kita bandingkan dengan tahun lalu.
Di sini banyak komunitas Indonesia dan juga kita punya Indonesian Masjid Al Hikmah di Queens.
Itu biasanya kita suka taraweh tiap malam, kalau yang bisa.
Lalu mereka juga ada tajilan untuk berbuka puasa sebelum taraweh.
Untuk sementara ini kita tidak mengadakan itu semua.
Jadi semuanya di rumah.
Dan alhamdulillah banyak para, maksud saya ibu-ibu Indonesia yang menerima pesanan untuk makanan buka puasa atau sahur.
Termasuk saya order catering sama beberapa ibu-ibu Indonesia yang ada di New York.
Jadi ya alhamdulillah ya.
Menunya apa aja, Mas, biasanya untuk catering Ramadan ini dari ibu-ibu Indonesia yang ada di sana?
Apa karena makanan khas Nusantara Indonesia?
Rendang gitu, sate atau Oh iya, Nasi goreng dan
Ada satu langganan saya, Warung Solo di sini di
Biasanya beliau tag saya menu apa hari ini.
Kebetulan saya sudah belanja makanan tadi siang.
Saya dapat sayur asem, terus rawon.
Sambal tempe nggak sih, Mas? Takjilannya.
Mas Aji, kalau berbicara mengenai puasa di sana, berapa jam, Mas, kalau untuk negara bagian di sana?
Kayak di New York itu berapa jam?
Di New York kalau itu sekitar 15 jam ya.
Karena kita imsak itu tadi malam jam
Lalu sore ini kita berbukanya jam 7.40.
Berarti lebih lama dari Indonesia ya, 15 jam tadi.
15 jam. Iya, di sini 15 jam. Ya.
Mas, ini kan Lebaran ini kan identik dengan berkumpul-kumpul dengan keluarga, berkumpul dengan teman-teman kayak gitu ya.
Kemudian ini dengan masa pandemi COVID-19 ini merajalela di seluruh dunia.
Kira-kira sudah menyiapkan ini plan apa untuk nanti Idul Fitri?
Kira-kira seperti apa?
Apakah mungkin makan opor memasak sendiri atau mungkin sama teman-teman?
Kebetulan kemarin kegiatan saya biasanya suka berbelanja kebutuhan makanan.
Lalu saya salurkan ke beberapa teman yang nggak punya kendaraan karena mereka takut untuk naik kereta.
Nah, kita ngobrol kemarin di telepon, gimana rencananya buat Lebaran? Yang biasanya kita ngumpul di beberapa tempat keluarga.
Terutama yang mereka masih punya bapak ibu.
Kayak sesepuh kita di New York.
Kemungkinan tahun ini akan berbeda.
Kayaknya kita bakal di rumah aja.
Mungkin Zoom atau FaceTime sama mereka, halal bihalal di rumah.
Jadi halal bihalalnya virtual ya, Mas ya? Apa online?
Iya, atau enggak ini kita ini apa saing-saingan siapa yang punya lontong, siapa yang punya opor.
Mas Aji, ada himbauan khusus kah dari konjen atau kedutaan besar kita di sana terhadap pandemi ini kepada para WNI dan juga Mas Aji tentunya bersama keluarga?
Ya, ada KJRI, Consulate General Republik Indonesia yang ada di New York, selalu mereka posting di website mereka atau di Facebook himbauan-himbauan untuk masyarakat Indonesia yang ada di New York dan sekitarnya.
Dan juga mereka menyediakan hotline nomor khusus buat para WNI dan juga turis-turis dari Indonesia yang kebetulan lagi ada di New York untuk menghubungi nomor tersebut jika mereka dalam keadaan emergency.
Mereka cukup responsif karena ada beberapa teman kita penduduk Indonesia yang meninggal karena related with COVID-19 dan so far responnya KJRI sangat baik.
Mereka turut membantu proses seperti pengambilan.

Mas, terakhir tadi kan Mas Aji bilang bahwa sempat keluar rumah kemudian menggunakan kereta, tadi Mas cerita.
Tipsnya Mas apa? Karena kan banyak juga teman-teman kita yang di Indonesia takut juga, saking takutnya mereka benar-benar berbulan-bulan cuma ada di rumah, memanfaatkan online shopping aja.
Kebetulan saya biasanya saya suka, karena saya ada mobil, jadi biasanya saya nyupir, driving. Tapi kalau misalnya harus naik kereta atau naik bus, public transportation ya harus pakai masker ya, itu udah pasti.
Itu karena sudah merupakan law di sini di New York mulai beberapa minggu lalu diharuskan memakai masker, lalu glove, sarung tangan.
Kalau bisa bawa sarung tangan ekstra di kantong.
Terus sama hand sanitizer.
Kalau boleh tahu.
Berusaha untuk social distancing.
Kalau di sini 6 feet, kalau mungkin di Indonesia 10 meter ya.
Apa 7 meter.
Ya, kalau boleh tahu di sana apakah jumlah penumpang untuk kendaraan pribadi dan juga umum akan dibatasi juga seperti di Indonesia jumlah penumpang?
Memang traffic lalu lintas sedikit banyak berkurang.
Yang New York itu Manhattan biasanya itu kalau jam segini rush hour pulang kantor itu traffic ya.
Lalu banyak mobil yang bumper to bumper traffic.
Kalau dilihat dari jendela luar sekarang di depan apartemen saya sama sekali nggak ada traffic.
Jadi ya sangat berbeda.
Terima kasih perbincangannya pada sahur hari ini bersama Mas Aji.
Cukup bisa memberi gambaran bagaimana ini menjalani puasa di sana di tengah pandemi, apalagi di kota New York.
Dan rencananya mau makan opor sambil Zoom dengan teman-teman.
Kasih ya secara virtual. Makasih Mas Aji, semoga selalu sehat Mas ya.
Berpuasa hari.
Iya, terima kasih. Mas Rano.
selamat berpuasa hari ini
terima kasih mas